Serbu diskon hanya di Motion Pay. Kan Adul bisa bantu Pak, mumpung habis keluar kontrakan masih full nih tenaganya. Kalau boleh nih tuh, lihat tuh. Wih, beneran lu mau bantuin, Dul? Ayo jelas mau toh Pak, Adul emang butuh kerjaan, pokoknya kerja apa aja Adul siap. Tapi ya itu Pak, ada upahnya, bunga.
Ucapan terima kasih gitu. Gimana, Pak? Gampang, Dul. Pak, ya. Sebelumnya nih ya, Pak ya.
Biar pekerjaan dimulai.
Yogi takut nanti kalau ngebut ibu jatuh.
Daripada rumah kita kebakaran.
Harusnya ibu yang minta maaf.
Tadi ibu lupa matiin kompor.

Jadi kamu harus ngebut duluan ke rumah.
Yogi gak enak sama dia.
Gara-gara buru-buru jadi kebawa emosi.
Ya udah gak apa-apa.
Moga aja nggak dimasukin hati sama si Soleh ya.
Kalau kamu nggak mau ribut telur.
Ya udah, biar ibu beli sendiri ke warung.
Kan kata dokter nggak boleh makan telur.
Kalau kolesterol ibu naik gimana?
Maklum tahu kok, Bu, kalau ibu tuh suka makan telur.
Akum itu pengen ibu tuh sehat.
Nanti kalau ibu udah sehat.
Makum janji, Bu, masakin dadar daging kesukaan Ibu.
Yaudah gue pulang dulu ya.
Wajannya bagus banget.

Bener banget, aku juga ngerasa kayak gitu.
Ceramahnya bagus ya.
Lagi pada ngapain di sini?
Tadi habis denger pengajian di kampung sebelah.
Kebetulan aku sebenarnya memang mau nyariin kalian.
Ini loh, ada yang mau aku bicarain soal pengajian kita kemarin yang sempat tertunda.
Gimana kalau seandainya kita mulai lagi pengajiannya?
Dan rencananya juga aku mau ajak.

Ya setuju-setuju aja sih kita mah ya.
Sebenarnya sih Nabila, kita sama warga yang lain gak kenapa-napa sama Soleh.
Lagian kalau kita lihat, Soleh udah berubah ke arah yang lebih baik.
Ya kan, teman-teman?
Nanti malam kita pengajian ya.
Iya dong, pasti harus itu.
Yaudah kalau gitu aku cuma bicarain itu aja.
Aku jalan duluan gak apa-apa ya?
Makin hari makin bener aja sih Soleh. Kagak balik-balik. Heran gue.
Oh, kayaknya ya, satu-satunya cara supaya ingatan Soleh balik lagi.
Gue kudu nunjukin tuh foto yang ada di Ustadz Sanusi.
Tapi gimana caranya ya?
Dar.
Edor.
Lu gak ada kerjaan apa yang sering gangguin orang?
Banyak lah. Bantuinnya nyuci, terus ngaji, terus belajar.
Banyak lah Bang Boni, emang apa kerjaannya selain dikagetin Tolip?
Coba itu pertanyaan gue dibolak-bolak.
Ya udah, Toli pergi nih ya.
Eh, bentar, bentar, bentar.
Lu main cabut aja.
Gak ngecengin gue dulu lu.
Baru datang udah ngecengin lagi.
Kata Ustaz Sanusi kita nggak boleh menyerah.
Kalau ngasih tahu orang sama muslim.
Lu ngapain komat kamit udah kayak dukun lu?
Udah mending cabut deh.
Wudhu, terus sholat sunnah 2 rakaat.
Habis itu ngaji dah.
Udah mendingan sekarang lo cabut ya.
Daripada lu gue tampol, tahu tampol kan?
Sebentar, Abi mau ngomong.
Mau bicara tentang apa, Abi? Abi.
Mau bicara tentang batasan-batasan memuliakan orang tua.
Biar Soleh tambah ngerti.
Jadi gini soalnya.
Memuliakan orang tua itu bukan berarti melayani seperti yang Soleh lakukan.
Ada beberapa yang betul, yang benar ya.
Cara soleh itu berlebihan.
Cukup soleh menjadi anak yang soleh.
Dan berbakti. Udah itu aja.
Doakan orang tua.
Karena doa anak yang soleh.
Itu akan mengalir terus-terusan.
Sampai Abi dan Umi udah gak ada.
Soleh paham, Abi.
Insya Allah Soleh akan mencoba memuliakan orang tua.
Dengan cara yang dikasih tahu sama Abi.
Pasti ada yang mau diceritain ya.
Sebenarnya nggak penting banget sih, Umi.
Masuk, Nak, silahkan duduk sini.
Sorry. Enak.
Sini, sekalian aja Umi.
Ayo dah, Umi siapin dulu ya, Bi.
Umi siapin dulu ya makan.
Gak usah Umi, Pak Ustadz.
Sampai makan siang segala ngerepotin.
Sebentar ya Nabila ya.
Udah siang tapi belum dapat kerjaan.
Gimana PT Serabutan Jaya Abadi bisa tetap eksis?
Adul harus jemput Soleh untuk mengembangkan PT Serabutan Jaya Abadi semakin jaya.
Assalamualaikum Pak Haji Soki.
Pak Haji Soki, assalamualaikum.
Maaf nih Pak, bukannya ganggu kerjaan Bapak nih.
Tadi Adul lihat kok kayaknya bawa barang-barang toko kerepotan ya, Pak.
Kalau boleh menawarkan, Adul bisa bantu, Pak.
Mumpung habis keluar kontrakan masih full nih tenaganya.
Kalau boleh nih tuh, lihat tuh. Wih.
Beneran lu mau bantuin, Dul?
Ayo jelas mau toh, Pak Adul emang butuh kerjaan.
Pokoknya kerja apa aja Adul siap.
Ada upahnya, bukan ucapan terima kasih gitu.
Pak, sebelumnya nih ya, Pak.
Biar pekerjaan dimulai.
Mau hitung-hitungan?
Enggak, terserah Pak Haji aja. Nah.
Masalah bayaran mah gampang.
Dapat makan siang juga.
Udah, kalau gitu langsung kerja.
Tapi sebelumnya Adul mau manggil Soleh dulu ya.
Gak usah. Ini buru-buru, pengen cepet.
Gak usah manggil sholat.
Gak usah, ini aja.
Iya. Bentar, Pak.
Tapi beneran kamu mau kerja kan?
Ini tolong antar pesenanku ke toko sono.
Tuh kamu angkat dulu tangan kiri.
Tangan kanan, Dul.
Yang ini tangan kiri.
Tangan kiri ya.
Bentar, kamu nanti naiknya ya.
Dua-duanya biang kerok.
Pinter banget, licin banget kayak belut.
Pinter banget nutupin aib.
Sampai susah gue ngadepin dia.
Lagi mikirin apaan sih?
Dari tadi uring-uringan aja.
Masih mikirin soalnya.
Jangan-jangan mikirin bapaknya Soleh.
Ngapain gue pikirin dia?
Emang kagak ada yang lebih penting yang gue pikirin selain dia?
Terus dari tadi mikirin apaan?
Ya mikirin apa kek?
Kepo banget sih lo.
Kalau lo mau tahu.
Lu kan tahu.
Gue punya banyak kontrakan.
Punya banyak kosan.
Gue yang gue pikirin.
Yang kontrak di rumah gua.
Itu bayar tepat pada waktunya.
Itu yang gue pikirin.
Sekarang gini aja, Pak Haji.
Menurut saya nih.
Pak Haji mendingan jangan mikirin lagi si Soleh sama keluarganya.
Saya setuju apa yang dibilang Derry.
Sepertinya si Soleh ini sudah benar, Pak Haji.
Eh, ini cuma rekayasanya si Sanusi.
Si Solehnya mah kagak benar.
Ah, gimana bener.
Eh, orang tuh kalau kagak benar.
Enggak sehari dua hari langsung benar.